Lukman, kenapa kamu malam-malam ada di sini? Terus wajah kamu kelihatan
Kayak gugup begini? Oh, ini Pak Ustadz. Ini tadi aku lagi dorong kereta bayi. Tiba-tiba bayinya hilang.
Bukan itu. Itu tadi bayinya ku gendong. Tiba-tiba hilang. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Jadi kamu dititipin bayi, terus bayinya hilang.
Alhamdulillah, malam ini syahdu sekali. Kereta bayi sudah diantarkan ke positif. Anak-anak.
Gak ada keributan, pesantren aman tentram. Waktunya tidur, memimpikan.
Ustazah Nuyuy dan Ustazah Bella.
Saya terlalu tinggi. Astagfirullah.
Ya Allah, sayang.
Ya, Pade, Pak Satpam. Ya udah dah, saya mau pamit ke Ustazah Bella aja dah. Emang cuman dia yang bisa.
Bikin anteng. Assalamualaikum. Salam.
Kak, dari tadi aku liatin tuh kamu tuh dorong-dorong dorongan bayi nih.
Kan aku baru nyampe, Lukman. Oh iya.

Emang kamu disuruh siapa, Lukman? Disuruh Pak Ustadz Musa. Lah, baiknya mana, Man?
Ah, kok nggak ada? Katanya kamu dititipin. Loh, kok B-nya ada? Aduh, cari cari cari cari cari cari. Ada nggak sih?
Bye. Bye. Bye. Bye. How are you?
Atau ketinggalan ya?
Lukman, Lukman. Itu Saridwan sama Ustadz Muhtar.
Aduh, aduh, gimana nih?
Kalau enggak, kamu jadi bayi deh, Mina.
Nggak bisa lah, Kak.
Ya udah deh, kamu halangin mereka.
Aku yang dorong ini kereta bayinya.
Tadi suruh halangin.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Lukman, kenapa kamu malam-malam ada di sini?
Terus wajah kamu kelihatan kayak gugup begini?
Ini tadi aku lagi dorong kereta bayi.
Bukan, bukan itu.
Itu tadi bayinya ku gendong.
Jadi kamu dititipin bayi, terus bayinya hilang. Iya.
Udah ya nangisnya.
Tenang ya.
Cup, cup, cup, cup.
Juga nangisnya ya.
Ya udah, kita cari sama-sama aja.
Lukman, kita cari bayinya sama-sama ya.
Allahu Akbar.
Ya. Bangun dulu ya. Yuk.
Sekarang mendingan kita cari bayinya ya.
Sama-sama kita cari ya.
Gimana tadi?
Seingat kamu di mana bayinya?
Oh, lagi jalan di sana. Terus?
Lagi mau sepi.
Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun pernah mengajarkan kepada kita semuanya.
Dalam melakukan kegiatan janganlah tergesa-gesa.
Haikal ya, Pak De.
ampun dapuk cahdah
Ampun dah bocah dah.
Ya, main jalan kagak lihat-lihat.
Iya tape, Pakde.
Tadi bayinya sama Positi.
Ini ada kok bayinya.
Lah bocah bagaimana? Bagaimana lagunya itu?
Ini tangannya dilari begitu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
ya mpok siti
Saya mau tanya, bayi yang waktu itu dititipin Positi ada di mana?
Tadi lempengan Ustazah Bella gendong.
Itu si Udin anteng banget.
Dipindahin gendongnya ke tangan saya.
Ngapa jadi nangis mulu?
Sekarang mano si Udin.
Lagi bobo ambil nyucu pakai botol.
Berarti si Udin ada sama Ustazah Bella.
Eh, nggak usah.
Nggak usah, Positi.
Mungkin pada saat kamu dorong kereta bayi itu.
Bayi itu nggak ada di keretanya.
Nah, sekarang mendingan kita cari Haikal.
Karena si Haikal pasti lagi panik.
Kalau begitu saya sama Lukman pamit ya.
Mau cari Haikal dulu.
lagian tuh anak kemana
Waalaikumsalam.
Salam Ustadz.
Itu anak ke mana ya?
Lukman ya. Loh, rodanya.
Hei, hei, sini. Hah? Kenapa kamu ketangkep? Hah?
Waduh.
Waduh, bagaimana sih urusannya ini?
Gak ada Ustadz. Apa deh?
Loh, nggak ada.
Tadi waktu Pakde kejar, kamu bilang ada tuh di situ.
Gimana urusannya bocah ya?
Sebenarnya. Ngeselin banget.
Haikal nggak tahu di mana Bayi Udin berada.
Maaf Pak De, Ustadz Musa sama Pak Satpam.
Jangan marah dulu sama Haikal ya.
Karena Haikal ini nggak salah.
Jadi sebenarnya Lukman ini lupa bilang.
Kalau ternyata di kereta bayi itu emang gak ada bayinya.
Iya, betul tuh apa kata Pak Ustadz Ridwan.
Lukman, kamu sudah bikin marah Pakde.
Pantun.
Subuh-subuh main bola. Sungguh terlula.
Di atasnya ada benalu.
Lukman, kamu sudah bikin heboh.
Pak Ustadz Ridwan mungkin mau.
mau patut gak
Maaf, saya pas dulu ya, besok aja ya.
Nah, saya ada.
diam diam aja diam
Diam.
cakap cukur kalau begitu
dicipatu beli mentega
Aduh.
Dicukur.
Di Cibatu.
Syukur kalau begitu.
Di Cibatu beli mentega.
Artinya?
Juga.
Ngapain itu pada di situ?
Ngapain mau ke mana?
Ngapa mukanya pada lemes begitu?
Nggak ada semangat.
Kita belum sarapan kok.
Nah, Positi tahu kenapa kalian setelah bangun tidur badan kalian pada lemes.
Jadi kita itu tertidur selama 8 jam.
Makanya badan kita seperti orang yang sedang berpuasa.
Makanya banyak energi di dalam tubuh kita yang berkurang.
Nah, sekarang gimana?
Positif bikin sarapan susu sereal energi.
Mau nggak?